Jembatan Sewo jalur Pantura Kabupaten Indramayu yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Selalu diramaikan warga setiap hari.
Warga yang sebagian besar perempuan itu membawa sapu dari ranting tanaman.
Mereka duduk berjajar di bibir jalur Pantura sekitar Jembatan Sewo, menanti pengguna jalan yang melintas dan melemparkan uang di jalan.
Saat ada pengendara yang melemparkan uang, mereka pun langsung berebut mengambil uang tersebut dengan sapu.
Tak hanya di pinggir jalan, mereka bahkan harus ke tengah jalan.
Hal ini mengakibatkan kendaraan yang melintas harus ekstra hati-hati agar tidak menabrak penyapu koin.
Ya khawatir lah, cuman ya hati-hati.
Gimana lagi orang usaha? Yang lainnya kan di sawah, kalau belum panen kan nungguin.
Para penyapu koin menyebut hal ini sudah jadi tradisi.
Selain itu, desakan ekonomi karena belum masuk musim panen membuat mereka rela mengais uang di jalan sejak pagi hingga sore.
Dalam sehari rata-rata per orang bisa mendapatkan 40 hingga 60 ribu rupiah.
Meski sudah sering diperingatkan dan dibubarkan oleh polisi, mereka tetap kembali menyapu koin.